Kita beralih ke informasi selanjutnya, Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat telah menyetujui usulan Asosiasi Jalan Tol Indonesia.
Pemberian potongan harga itu dimaksudkan untuk memecah kemacetan arus mudik dan arus balik kendaraan para pengguna jalan pada musim libur Idul Fitri 1444 Hijriah.
Untuk diskon Aktif, apa namanya, cukup banyak ya dampaknya kendaraan itu tidak mepet gitu untuk Direktur Bisnis PT Jasa Marga, Reza Febriano, dalam konferensi pers pada Selasa menjelaskan,
Sementara diskon juga akan diberikan untuk arus balik pada H+4 dan H+5 atau 27 dan 28 April mendatang.
Pemerintah memprediksi sebanyak 123,8 juta pemudik akan pulang kampung pada 2022.
Puncak arus mudik 2023 diperkirakan akan terjadi pada 21 dan 22 April.
Sementara puncak arus balik diperkirakan terjadi dalam dua gelombang.
Yakni pada 25 dan 26 April, serta pada 30 April dan 1 Mei.
Jadi gerbang tol Kalihurip Utama dan gerbang tol Cikampek Utama.
Tapi hanya untuk melayani transaksi yang ada di ruas Jakarta Cikampek saja.
Jadi memecah traffic ini supaya tidak terjadi penumpukan dari mulai tanggal 19 sampai tanggal 22 ya.
Satu menjelang Lebaran dan juga pas arus balik.
Jadi itu kita harapkan bisa dimanfaatkan fasilitas ini oleh publik.